Menteri Edi Prabowo ditangkap KPK.
Sesaat setelah mendarat di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.
Sepulang dari Amerika Serikat pada Rabu dini hari.
Sekitar pukul 01.00 waktu Indonesia Barat.
Penangkapan ini dilakukan terkait perizinan ekspor benih lobster atau benur.
Polemik benur sudah terjadi sejak keran ekspor benih lobster ini.
Kembali dibuka pada era Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo.
Pembukaan ini tertuang dalam Peraturan Menteri Kelautan dan Perikanan Nomor 12 Tahun 2020.
Yang terbit pada Mei 2000.
Edi beralasan pembukaan keran ekspor dilakukan sebagai upaya mensejahterakan nelayan.
Yang dinilai akan mendatangkan devisa bagi negara.
Namun pelaksanaan ekspor malah menemui masalah baru.
Pada 12 Juni 2020.
Ekspor pertama telah dilakukan.
Padahal, mengacu pada permen yang telah disahkan,
Eksportir harus melaksanakan kegiatan pembudidayaan lobster dalam negeri.
Bahkan telah panen berkelanjutan serta melakukan pelepas liaran lobster.
Ada 31 perusahaan yang saat itu menjadi eksportir.
Hal ini pun disorot oleh Koalisi Rakyat untuk Keadilan Perikanan atau Kiara.
Tiara menyebut jika mengacu pada permen baru,
Maka minimal eksportir membutuhkan.
Waktu 1 sampai 2 tahun untuk melakukan ekspor.
Selain itu, perusahaan eksportir juga sempat dipertanyakan publik.
Beberapa kepemilikan perusahaan tersebut masih berkaitan dengan anggota Partai Gerindra.
Tempat Edi bernaung.
Dugaan ini pun ditepis oleh Edi dalam special interview di CNN Indonesia pada Juli 2022.
Jangan hanya karena ada satu dua orang yang ada korelasi sama Gerindra.
Terus dianggap bahwa saya merasa diuntungkan. Siapa sih Pak yang diperbincangkan itu? Yang dituduh itu siapa sih? Untung saya lihat ada Pak Hasim. Ada, Bapak tahu nggak sih?
Dan grupnya satu perusahaan, Pak Iwan Aras, itu pun saya tahunya begitu mereka sudah mendaftar.
Memang regulasinya Ada kader, mantan kader katanya yang bukan mantan kader, dia masih kader tapi
Dia dulu nyaleg ya dari Gerindra, tapi dia masuknya dari teman-teman lain, kelompok lain, nggak
Juga atas nama partai. Kalau atas nama partai saya kan juga langsung tahu. Dan bukan orang baru. Sebetulnya bukan hanya publik yang bertanya-tanya. Beliau kenal KKB sejak
Terkait permen dan ekspor ini, Menteri KKP Kabinet Kerja Susi Pujiastuti juga ikut buka suara, sebab
Permen baru ini menggugurkan peraturan yang ia buat saat menjabat. Kan media ini pengennya ada drama, sini ada. Kalau Saat itu Susi melarang penangkapan.
Atau pengeluaran lobster, kepiting, dan rajungan dari Indonesia melalui Peraturan Menteri KKP.
Nomor 56 Tahun 2000.
Dalam video yang diunggah KKP pada 11 Februari 2019, Susi menjelaskan penangkapan benih lobster.
Dalam skala besar menyebabkan nelayan kehilangan kesempatan untuk mendapatkan lobster yang lebih.
Besar. Sebab benih lobster hanya bisa didapatkan di alam, belum bisa dibudidayakan. Nelayan-nelayan.
Ini yang merugi karena yang seharusnya ini menjadi ini tanpa perlu kasih makan, tanpa perlu memelihara.
Karena Tuhan yang pelihara.
Bibitnya semuanya diambil. Susi mengatakan benur hanya dijual nelayan dengan harga 10 hingga 30 ribu rupiah.
Padahal ketika lobster berukuran besar, harganya bisa mencapai 4 juta rupiah, bahkan lebih. Untuk
Ukuran yang kecil, harganya mencapai ratusan ribu. Inilah salah satu alasan Susi mengeluarkan larangan.
Untuk menjual benur dan lobster di bawah 200 gram.